Saudara, untuk mengetahui informasi terkini soal ketibaan jemaah Indonesia di Tanah Suci,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas.com,
Kairina Nasution di Madinah, Arab Saudi.
Assalamualaikum, selamat siang waktu Indonesia, Kairina.
Kairina, Kementerian Agama memberikan imbauan kepada jemaah haji.
Soal larangan membentangkan spanduk maupun bendera.
Apa yang menjadi awal mula larangan ini akhirnya dikemukakan, Kairina?
Ya, Mercy dan saudara, kami laporkan dari sini.
Kemarin memang ada dua jemaah yang diamankan oleh kepolisian Arab Saudi atau Askar.
Itu awalnya karena mereka melakukan kegiatan di masjid.
Berkumpul lebih dari 5 orang di Masjid Nabawi.
Telah melakukan ibadah sholat asar.
Lalu setelah itu mereka membentangkan spanduk.
Yang bertuliskan nama KBIH-nya.
Kebetulan kedua jemaah itu berasal dari Surabaya.
Karena kebetulan di Masjid Nabawi ada larangan untuk membentangkan spanduk.
Dilarang membentangkan spanduk, dilarang berkumpul lebih dari 5 orang dalam waktu lama.
Lalu ada larangan merokok juga.
Nah, jika larangan-larangan itu kita langgar,
Maka ada kemungkinan kita akan dibawa ke kantor polisi oleh polisi Arab Saudi begitu.
Tapi masalahnya kemudian selesai setelah tim dari tim perlindungan jamaah.
Di daerah kerja Madinah, kantor urusan haji Indonesia.
Kedua pimpinan KBIH itu akhirnya dibebaskan.
Dikembalikan ke hotel, bisa kembali ke hotel melakukan aktivitasnya seperti biasa.
Tapi lalu ada peringatan cukup keras.
Peringatan dari Kantor Urusan Haji Indonesia.
Dari Kementerian Agama bahwa jamaah tidak seharusnya melakukan hal-hal yang dilarang.
Di Arab Saudi, tidak seharusnya melakukan.
Melanggar aturan yang diberlakukan di Arab Saudi.
Kairina, bisa diinformasikan kepada kami rangkaian apa saja yang akan dilakukan jemaah di Madinah, Kairina?
Kebetulan di Madinah ini sudah ada 121 kloter yang tiba.
Dengan sekitar 49.000 jamaah yang sudah ada di sini.
Sebagian besar jamaah melakukan aktivitas ibadah dan ziarah di Kota Madinah.
Terutama mereka biasanya beribadah ke Masjid Nabawi.
Baik ibadah sunnah maupun ibadah wajib.
Lalu berziarah ke makam Rasul.
Lalu melakukan ibadah-ibadah sunnah seperti itu misalnya.
Membaca Al-Quran atau beriktikaf di masjid seperti itu.
Sebelum akhirnya mereka akan mulai didorong ke kota Mekah untuk menjalankan prosesi ibadah haji.
Mulai tanggal 20 Mei 2024. Mercy.
Kairina, yang juga dikhawatirkan adalah terkait dengan kondisi cuaca di sana.
Seperti apa kondisi cuaca di Madinah saat ini, Kairina?
Ya, baik, Mercy, kebetulan di sini kalau siang hari sekitar jam
12 itu sudah mulai sangat-sangat terik ya.
Cuacanya antara 38 sampai 40 derajat Celcius.
Sehingga banyak jamaah yang mungkin merasa kelelahan.
Merasa kurang enak badan karena cuaca yang sangat terik.
Karena itu dianjurkan jamaah agar tidak memaksakan diri dalam beribadah.
Banyak-banyak istirahat, banyak-banyak minum air putih.
Dan jika beraktivitas keluar rumah, melengkapi diri dengan berbagai alat.
Seperti misalnya membawa topi atau payung.
Menggunakan tabir surya, itu semua untuk mengurangi resiko terbakar.
Pada kulit. Demikian, Mercy.
Jemaah haji diimbau untuk jaga kondisi fisik.
Hingga kini saudara, jemaah haji asal Indonesia secara bertahap tiba di Madinah.
Terima kasih Kairina Nasution, jurnalis Kompas.com.
Yang melaporkan langsung dari Madinah, Arab Saudi.